Sek. Rupanya mereka ingin ngakalin gue. Awas, lihat aja nanti. Siapa yang paling pinter dalam jebak-menjebak. Orangnya datang nggak ya? Mana ya? Hai Opi. Hai. Dikirain nggak datang. Gak mungkin dong abang nggak datang.
Oh iya, ini 10. Batal gue duduk aja dah. Tahu nih. Lu nggak ada apa ngeliat gue sama Opi dari tadi mesra? Ih, kamu ngomong apaan sih, Ki? Iya lo, urusin tuh cowok kegatelan dah.

Ini nih caranya nih. Nah, kita nangkep si John.
Terus kita juga bisa bersihin tuduhannya Laura.
Yaudah, gue setuju.
Sekarang tinggal kita pikirin gimana caranya supaya kita bisa jebak si John.
Glenn, gue itu pengen banget deh jadi model.
Soalnya gue ngeliat di TV, itu ada pencarian bakat gitu.
Oh gitu ya?
Eh, tapi katanya nggak gampang lo mau jadi model.
Lu harus ada koneksi apa, klien, agency, apalah gitulah.
Kalau gitu mah bohongan.
Gue nih dari dulu masuk agency sampai sekarang belum pernah jadi artis top.
Padahal Tampan juga gak kalah sama Baim Wong.
Nah, makanya itu.
Gue tuh takut banget kena tipu kayak gitu.
Siapa ya orang yang kira-kira bisa ngebantuin gue untuk merealisasikan mimpian gue itu?
Kamu tenang aja, aku pasti bantu kamu kok.
Gua nggak tahu.
Gue juga pasti bantuin deh.
Nanti kita cari deh orang yang bisa.
Bisa bicara sebentar?
Oh, ada apa ya, Mas?
Saya dengar kamu yang jadi seorang model.
Kebetulan saya mencari bakat.
Saya sedang mencari orang.
Jadi bintang sampo.
Kalau saya lihat.
Dan rambut kamu.
Kamu cocok jadi bintang sampo itu.
Gimana caranya ya, Mas?
Kamu bayar uang 10 juta.
Uang 10 juta.
Emang untuk apa, Mas?
Semuanya ada pelicinnya.
Itu juga untuk bayar guru saya.
Dan juga untuk mendukung kamu.
Oh gitu ya.
Mas nggak usah khawatir.
Saya akan kasih uang 10 juta itu.
Asalkan saya bisa dapat perannya.
Semua itu bisa diatur.
Iya. Gila, 10 juta.
Dia itu minta 10 juta.
Supaya gue bisa jadi model iklan itu.
Hebat juga tuh orang nipunya.
Gue harus dapetin uang itu.
Supaya kita bisa jebak dia.
Iya, tapi tabungan.
Tabungan gue cuma ada 7 juta.
Gimana kalau kita patungan aja?
Jadi kalian juga bayar.
Sekarang kan Daddy pikir.
Gue yang nyuri perhiasannya di rumah.
Jadi nggak mungkin gue minta uang.
Ya, terpaksa deh pakai cara lama.
Aduh, terpaksa nih.
Gue harus ambil duit celengan bokap.
Maafin, maafin banget ya.
Maafin Babe Jaja.
Lucky bayar setelah Lebaran.
Itu pun kalau ada yang ngasih.
Dan mulai sekarang kita bisa jebak si John.
Dan aku yakin si John itu pasti bisa kejebak sama aku.
Makasih ya, guys.
Kalian mau bantu aku.
Lo itu kan teman gue.
Lo itu teman kita semua.
Masa kita tega sih ngebiarin lo kayak gitu aja?
Pokoknya kali ini kita pasti berhasil.
Kita akan jebak si John Kampret itu.
Rupanya mereka ingin ngakalin gue.
Siapa yang paling pinter dalam jebak menjebak.
Orangnya datang gak ya?
Dikirain nggak datang.
Gak mungkin dong abang nggak datang.
Ini 10 jutanya.
Gue udah tahu.
Teman-teman lo mau ngejebak gua kan?
Lo udah temuin belum penipunya?
Hello?
Tangkep sama penipunya.
Terus kayaknya mereka tahu kita tuh mau nipu mereka, jadi mereka minta 200 juta.
Naon? Si Opi diculik.
Iya, terus mereka minta tebusan 200 juta.
Kalian pikir saya tidak percaya?
Teu pisan, teu percaya urang mah.
Tan, kami ini serius, Opi diculik, Tan.
Cicing sia nya.
Kalau si Opi diculik, kunaon geuningan?
Nah, geningan si penculik tidak telepon orang.
Kalian ini memerah saya ya? Hmm?
Pemerasan ieu teh.
Tapi-tapian ya. Kalian teh gelo kabeh ya, mau memeras saya.
Eh, mau saya telepon polisi?
Mau saya aduin?
Urang ngaduin sia.
Kecil-kecil sudah memerasnya.
Sae, keluar sia.
kalau sampai leaha dariyah lemon tuh nyhoe
Terjadi ke mereka, gue bakal
Sekarang ngajak lu pergi.
jitia akan jadi prayer dianter
Bukan kayak gitu, cuma aku dijanjiin sama Era, aku nggak bisa.
Cantik mau ke mana?
Temenin aku makan dulu dong.
Tante dulu nggak pernah kayak gini sama Opi.
Tapi kenapa sih Tante sekarang jadi kasar sama Opi?
Kasih tau gue Nya tuh ada di mana.
Gue khawatir tau nggak?
Nggak tahan lagi. Tante.